Saudara, polisi masih memburu seseorang berinisial A yang diduga terlibat peredaran sabu dengan caleg terpilih DPRK Aceh.
Tamiang dari Partai Keadilan Sejahtera atau PKS, Sofian.
Polisi menduga saat ini A tengah bermukim di Malaysia.
Caleg terpilih DPRK dari PKS Sofian diketahui memiliki jaringan narkoba di Malaysia.
A, yang merupakan warga negara Indonesia, hanya salah satu anggota dari jaringan tersebut.
Polisi kini memburu A yang saat ini diketahui bermukim di Malaysia.
Bareskrim Polri akan mengirim tim untuk melakukan penangkapan terhadap A.
Usai menangkap Sofyan, caleg terpilih DPRK Aceh Tamiang
Dari Partai Keadilan Sejahtera PKS yang memiliki sabu.
Bareskrim Polri langsung bergerak mengusut aliran uang yang diduga hasil penjualan sabu.
Polisi mengatakan ada dugaan sebagian dari hasil penjualan narkoba.
Digunakan pelaku untuk membiayai kegiatan politiknya.
Interogasi ya, dia ada sebagian ya. Sebagian barang ini untuk kebutuhan dia mencaleg.
Akan dijerat undang-undang TPPU.
Bandar atau kurir akan dikenakan undang-undang TPPU.
Nanti kita akan tahu ke mana arah uangnya tersebut.
Menanggapi penangkapan caleg terpilih dari partainya,
Anggota Komisi 3 fraksi PKS, Nasir Djamil,
Selain menyampaikan permintaan maaf kepada masyarakat,
Juga menegaskan bahwa yang bersangkutan dipecat dari partai.
Dan digantikan dengan caleg terpilih.
Nomor 2 di Kabupaten Aceh Tamiang.
Dan akan dipecat ya dari caleg terpilih.
Dan tentu ini sesuatu yang tidak kami kehendaki.
Kami juga tidak mengetahui secara persis kegiatannya selama ini.
Tapi ya kami berterima kasih kepada aparat penegak hukum.
Ya, dan mudah-mudahan ini menjadi pembelajaran bagi PKS dan juga partai-partai lain.
Terkait dengan sindikat peredaran gelap narkoba.
Sofyan diketahui sempat melarikan diri dan bersembunyi selama 3 minggu di Aceh hingga ke Medan.